Nasib pembentukan panitia khusus angket Komisi Pemberantasan Korupsi akan ditentukan Kamis sore ini.
Hingga Kamis siang, sikap fraksi DPR masih tarik ulur terkait pengiriman nama-nama perwakilan yang akan ditempatkan di pansus.
Berikut respon beberapa pimpinan fraksi di parlemen.
Tidak mau kehilangan hak debat dan kesempatan untuk berdebat agar persoalan angket ini bisa diselesaikan atau diputuskan terkait dengan tiga hal.
Yang pertama, substansinya diperdebatkan dengan betul.
Yang kedua, legitimasi politiknya berjalan dengan baik atau mendapat dukungan legitimasi yang baik ya.
Dan yang ketiga, proses politik itu sendiri berjalan sebagaimana aturan amanat undang-undang.
Kalau tidak mengirimkan wakil, ya harus menerima ketiga hal itu.
Nah, di sini yang menyulitkan kami.
Kalau mengirimkan wakil, kami bisa dipersepsikan ikut serta melemahkan KPK.
Tapi kalau tidak mengirimkan wakil, kami juga.
Sekedar untuk mendapatkan persepsi politik publik yang baik, tapi kehilangan kesempatan kami untuk berdebat secara benar, ya, secara tepat untuk kepentingan pemberantasan korupsi itu sendiri.
Jadi prinsip PDI Perjuangan harus kami tegaskan ya, itu sangat jelas.
Yaitu mendukung langkah-langkah yang rasional dan konstitusional.
Itu sebabnya kalau itu sudah merupakan kesepakatan paripurna, maka PDI Perjuangan tentu.
Sebagai konsekuensi dari keputusan yang sudah dibuat di paripurna akan mengikuti prosedur selanjutnya.
Tetapi kalau itu kembali dibatalkan, dianulir di tingkat paripurna, tentu tidak mengirimkan anggotanya.
Dan kami meminta kepada fraksi-fraksi untuk bersikap jelas, ya, bersikap tegas.
Kalau itu masih merupakan kesepakatan paripurna, prosedur lanjutannya adalah mengirimkan, tentu konsekuensinya semua fraksi mengirimkan.
Kita tidak perlu bersikap genit, tidak perlu pelin-pelan, mengayun-ayun.
Untuk kepentingan politik masing-masing, untuk pencitraan masing-masing.
Jadi posisi sekarang ini soalan itu sudah diambil alih fraksi.
Dan tidak ada lagi wacana orang per orang, pribadi per pribadi, atau anggota per anggota.
Jadi semua sudah diputuskan bahwa praksi yang akan memutuskan.
Artinya surat penolakan itu benar dari Pak Agus Gumiwang, sikap.
Dari pribadi sendiri atau bagaimana ya?
Kita akan jelaskan penjelasan fraksi.
Kan nanti kita akan diberi kesempatan untuk mendengarkan resmi penjelasan fraksi.
Jadi saya belum bisa mengatakan apa-apa.
Karena Pak Ketua Fraksi sudah mengingatkan kepada kita semua untuk semua diambil alih fraksi. Gitu.